Presiden Joko Widodo yakin pada tahun 2030 Indonesia akan menjadi salah satu dari 10 negara dengan ekonomi terkuat di dunia.
Dan di tahun 2045, Indonesia akan menjelma menjadi negara dengan ekonomi terkuat nomor 4 di dunia.
Hal itu disampaikan Presiden Joko Widodo saat membuka Rakernas Asosiasi DPRD Kabupaten Seluruh Indonesia atau ADKASI pada Selasa siang.
Untuk dapat mencapai target tersebut, pemerintah pusat dan pemerintah daerah harus saling bekerja sama.
Presiden Jokowi mengatakan meski masih terdapat banyak kekurangan, seluruh pencapaian yang diperoleh Indonesia saat ini patut disyukuri.
Presiden Jokowi pun mengajak seluruh anggota DPRD Kabupaten se-Indonesia tetap optimistis dan meyakini berbagai ketimpangan yang masih terjadi dapat teratasi.
Landscape ekonomi juga akan berubah dengan berkembangnya digital ekonomi dan fintech.
Betul-betul kita semuanya bisa menghadapi.
Tantangan-tantangan global, tantangan-tantangan zaman yang tadi saya sampaikan.